Kita kembali ke Jakarta, perbaikan pipa gas di Jalan MT Haryono, Cawang, Jakarta Timur Selasa siang mulai dilakukan.
Proses perbaikan ini diperkirakan memakan waktu 16 jam.
PT Perusahaan Gas Negara atau PGN Selasa siang mulai melakukan perbaikan pipa gas yang bocor di Jalan MT Haryono, Cawang, Jakarta Timur.
Perbaikan dilakukan dengan memasang pipa baru.
Pipa baru tersebut disambungkan ke pipa sebelumnya yang rusak.
Proses perbaikan menggunakan alat berat milik PT Adikarya.
Selama proses perbaikan, arus lalu lintas berjalan normal tanpa ada penutupan jalan. Proses perbaikan baru dilakukan.
Setelah polisi melepas garis batas di sekitar lokasi kebocoran gas yang terjadi pada Senin malam.
Terkait dengan perbaikan ini yang sudah kami siapkan itu materialnya sudah, peralatannya sudah, tim kerja juga sudah.
Sehingga menunggu area tempat kejadian kebocoran itu clear.
Sementara itu, pejabat perusahaan gas negara bersama Polda.
Metro Jaya dan PT Adikarya mendatangi lokasi pipa gas bocor di depan kantor BNN Cawang, Jakarta Timur pada Selasa pagi.
Pihak PGN menyatakan peristiwa pipa gas bocor akan mengganggu pasokan gas untuk Rusun Bidara Cina dan apartemen di Kalibata. Ya.
PGN juga menjanjikan akan menyiapkan gas alam terkompresi atau CNG untuk warga wilayah yang terkena dampak.
Petugas Direktorat Pengamanan Objek Vital Polda Metro Jaya bersama Wakil Perusahaan Gas Nasional.
Bersama PT Adikarya mengunjungi lokasi pipa gas bocor di Jalan MT Haryono, depan kantor BNN Cawang, Jakarta Timur.
Polisi datang untuk memeriksa situasi setelah lokasi kejadian dinyatakan aman.
Bau menyengat yang sebelumnya terjadi sudah tidak tercium lagi.
Hingga kini, polisi masih terus mendalami kasus pipa gas bocor tersebut.
Olah TKP sudah dilakukan oleh penyidik, itu kan sudah police line. Kan.
Sudah polis lain. Dalam arti nanti tinggal hasil dari penyidik seperti apa.
Tinggal itu. Yang penting kita melakukan pengamanan di objek.
Sementara kondisi sudah aman, kan bau sudah tidak ada lagi bau sekarang.
Tadi malam memang bau gas agak-agak terakumulasi, sekarang kan sudah aman.
Jadi masyarakat nggak usah khawatir lagi, yang jelas pipa sudah tertutup.
Sementara itu, wakil dari PGN belum bisa memastikan nilai kerugian atas kejadian ini.
Untuk menyelesaikan masalah, BUMN gas itu akan berkoordinasi dengan PT Adhi Karya selaku pelaksana proyek LRT.
Akibat pipa gas bocor, pasokan gas untuk rusun Bidara Cina dan apartemen Kalibata terganggu.
Kepala Divisi Gas Distribusi Manajemen Regional 1 PGN, Rangga Raji mengaku.
PGN tengah menyiapkan gas alam terkompresi atau CNG untuk dipasok ke wilayah yang terkena dampak.
Rusun itu sedang kita siapkan untuk penggantian dengan CNG.
Jadi ada cradle yang mensuplai.
Sebelumnya juga ada kejadian yang di MT Haryono.
Dan kita bisa laksanakan penggantian pendistribusian gasnya lewat CNG.
Kebocoran pipa gas milik PGN terjadi Senin malam di Jalan MT Haryono depan kantor BNN Cawang, Jakarta Timur.
Pipa bocor akibat pengeboran fondasi proyek kereta ringan.
Akibat peristiwa tersebut, arus lalu lintas di lokasi sempat ditutup polisi.